Selanjutnya yang ramai diperbincangkan di media sosial.
Sejak awal bulan, Jepang dilanda gelombang panas yang menyebabkan suhu melejit hingga 41 derajat Celcius.
Panas ekstrim ini pun menyebabkan puluhan orang tewas.
Sedikitnya 80 orang tewas akibat gelombang panas dalam 2 minggu terakhir.
Bahkan lebih dari 22 ribu orang harus dilarikan ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan medis.
Salah satu kelompok demografi dalam bahaya adalah masyarakat lanjut usia yang hidup sendirian di rumah.
Tanpa pendingin ruangan.
Menurut Badan Meteorologi Jepang, gelombang panas ini memecahkan rekor temperatur tertinggi sejak tahun 18.
Sedikitnya 80 orang tewas di Jepang dan kami sudah.
Kami lanjutkan, dosen sekaligus peneliti di Tokyo Metropolitan University ini mengatakan.
Jika terjadi peningkatan suhu udara 1 derajat saja.
Bahkan angka kematian bisa berlipat ganda hingga 50%.
Hingga Selasa 24 Juli, sedikitnya 80 orang tewas akibat gelombang panas di Jepang.
Puluhan ribu orang harus dilarikan ke instalasi gawat darurat.
Pemerintah memperingatkan bahwa suhu tinggi ini diprediksi akan terus terjadi hingga awal Agustus.
Gelombang panas telah menerpa beberapa kota di Jepang dalam 2 minggu terakhir.
Temperatur meningkat hingga 40 derajat Celcius.
Menurut beberapa peneliti,
Suhu yang beberapa derajat lebih tinggi dari rata-rata suhu tahunan di Jepang.
Akan meningkatkan risiko kematian akibat kepanasan.
Mereka yang rentan adalah kaum lanjut usia di Jepang.
Yang kebanyakan hidup sendirian di rumah tanpa pendingin udara.
やっぱ睡眠不足ですと、やっぱり次の疲労感とか、そういうの非常に、やっぱ睡眠とって全然異なります。はい。 Riset dosen peneliti.
suhu yang lebih tinggi dari rata rata suhu tahunan di jepang
Jika suhu meningkat 1 derajat lagi, angka kematian bisa.
Meningkat hingga 50%.

割増えるということなんですね。ですから、2度高ければその。
1.5倍のさらに。

かなり影響が出ているというふうに思います。救急搬送さ
れる人に関しても、

くなる人に関しては8割がもう65歳以上ということになっていて、圧倒的に高齢者が多いという。
Badan Meteorologi Jepang (JMA)
Memprediksi akan ada gelombang panas ini mereda sejenak.
Panas akan sedikit berkurang minggu ini.
Karena zona bertekanan tinggi bergerak ke barat dan timur.
Dan membuat hujan turun di beberapa wilayah.
Dalam satu tahun terakhir,
Suhu ekstrim mencatat atau tercatat pernah terjadi beberapa kali melanda Jepang.
Panas ekstrim yang saat ini melanda sebagian besar wilayah Jepang.
Terjadi setelah banjir bandang yang menewaskan lebih dari 200 orang di bagian selatan.
Dan berikut data yang kami rangkum dari tim Litbang CNN Indonesia adalah cuaca ekstrim yang melanda Jepang.
Yang pertama ini mengenai gelombang panas yang juga pernah terjadi di Jepang.
Kalau tadi disebutkan akhir akhir ini atau bulan Juli ini merupakan gelombang panas dengan suhu tertinggi di Jepang.
Ini ada beberapa di antaranya, yakni pada bulan Mei dan juga September 2010 kita flashback.
Yang terdampak adalah prefektur Saitama di sekitaran wilayah Tokyo.
Kemudian ini suhu rata-rata nasional antara Juni dan juga Agustus bahkan lebih panas sekitar satu.
Derajat Celcius ini ya.
Kemudian korbannya ada 170 orang korban tewas akibat sengatan panas dan ada lebih dari 54 ribu dilarikan ke rumah sakit.
Berikutnya, kalau tadi 2010, satu tahun kemudian di Juni 2011 gelombang panas kembali lagi terjadi di Jepang.
Kali ini wilayah terdampaknya adalah Jepang Timur dan suhunya lebih tinggi sekitar 6 derajat Celcius.
Daripada suhu rata-rata.
ini adalah tiga puluh tahun terakhir dan bahkan ini tertinggi sejak seribu sembilan ratus enam puluh satu
Korbannya memakan korban tewas, ada 26 korban tewas dalam 10 hari pertama di bulan Juni.
Kemudian ada 13.000 orang dirawat karena adanya lonjakan suhu tahun 2011.
Dan selanjutnya adalah tahun 2013, kembali lagi terjadi cuaca atau suhu cukup ekstrim di Jepang.
Wilayah terdampaknya Shimanto atau Jepang Selatan.
Angkanya mendekati angka yang menjadi rekor pada beberapa hari belakangan 40 derajat Celcius.
Kalau kita kemarin di Jepang hampir 41,1 derajat Celcius.
Korbannya memakan ada 52 kematian akibat sengatan panas di periode akhir Mei hingga awal Agustus.
Ini di pertengahan tahun semua begitu ya.
Dan selanjutnya, kalau tadi kita lihat gelombang panas.
Ini adalah cuaca ekstrim yang juga melanda Jepang.
Ada di awal Juli 2018 ini hujan lebat dan angin topan melanda Juli.
Jadi kalau baru-baru ini ada suhu tertinggi begitu.
Tapi sebelumnya justru terjadi hujan lebat dan juga topan awal Juli.
Wilayah yang terdampak ini di Jepang Barat, terjadi di sana banjir dan juga tanah longsor.
Ada 200 orang diperkirakan tewas.
Ini di antaranya akibat terseret arus.
Sungai, kemudian juga terjebak dalam tanah longsor.
Bahkan Badan Meteorologi Jepang sempat memperlakukan peringatan begitu kepada beberapa prefektur.
Atau ada tiga prefektur waktu itu di Pulau Honshu.
Dan masyarakat juga diperingatkan agar waspada karena pasokan listrik begitu terhenti di sana.
Dan sejumlah infrastruktur rusak karena angin kencang dan juga terbawa arus sungai.
Selanjutnya, cuaca ekstrim Jepang.
Kalau baru-baru ini.
Kalau ini justru suhu terendah bahkan mencapai minus 4 derajat Celcius.
Di Jepang, Januari 2018, wilayah terdampaknya adalah Prefektur Saitama, Tokyo dan sekitarnya begitu.
Yang paling menjadi headline dalam pemberitaan Jepang, khususnya Tokyo atau Japan Today yang saya baca.
Bahkan suhu minus 4 derajat Celcius ini merupakan suhu terendah dalam 48 tahun terakhir.
Dan Badan Meteorologi Jepang juga melaporkan suhu ini turun drastis ke angka minus 4 derajat.
Jadi ini membuat banyak permintaan dari masyarakat Jepang khususnya di Tokyo.
Membuat panggilan darurat untuk meminta layanan ambulan.
Waktu itu ada sekitar 826 panggilan telepon.
Jadi ini yang paling tertinggi sejak tahun 19.
Dan sejumlah perjalanan kereta api dihentikan. Waktu itu kita pernah berbincang dengan
Salah satu warga negara Indonesia yang ada di Jepang juga mengatakan bahwa infrastruktur lumpuh, sekolah lumpuh di sana begitu.
Bahkan 250 penerbangan dari Bandara Haneda, Tokyo juga dibatalkan.
Dan memang gelombang panas, kalau kita kembali lagi ke gelombang panas yang terjadi saat ini di Jepang.
Ini disebabkan oleh pertemuan dua sistem tekanan udara di Jepang.
Dan perkiraannya masih akan terjadi sampai dengan bulan Agustus dua ribu dua puluh.
Selanjutnya kita terhubung dengan Pak Eko S. Junior, pejabat KBRI di Tokyo untuk mengetahui informasinya lebih lanjut.
Pak Eko, selamat malam.
Selamat malam, Puspa.
Pak Eko, sudah sejak kapan panas yang cukup ekstrim begitu sampai mengganggu aktivitas masyarakat Jepang di sana melanda?
Sebenarnya musim panas masuknya agak terlambat.
Nah, sekalinya masuk dia langsung panas tinggi.
Itu yang bikin banyak orang kaget sekalinya.
Masuk langsung panas sekali.
Dan masalahnya kan banyak orang Jepang itu udah tua-tua ya.
Persentase orang tuanya banyak, jadi mereka tinggal sendirian.
Jadi kalau dinginnya terlalu dingin atau panasnya terlalu panas, ya kayak gitu.
Mereka jadi bermasalah karena mereka tinggal sendirian.
Dan seperti Puspa bilang tadi, kita sendiri warga Tokyo semakin sering mendengar ambulans lewat gitu, pertanda.
Pak Eko, sebelumnya di awal bulan Juli terjadi hujan badai dan juga angin topan begitu di Jepang.
Kemudian langsung berganti perubahan cuaca, perubahan suhu langsung tertinggi, bahkan suhunya langsung panas.
Apakah ini sudah diprediksi begitu oleh Badan Meteorologi Jepang?
Terus terang enggak, karena sebagai contoh minggu ini aja ya.
Minggu ini seharusnya hari Senin.
Itu diprediksikan 40 hari Senin kemarin.
Terus tiba-tiba pas harinya dia malah turun.
Di akhir minggu ini sebagai contoh kita ada Festival Indonesia tadinya diperkirakan 29, sekarang berubah lagi.
Jadi hari demi hari itu berubah.
Tadi malam itu tiba-tiba hujan.
Padahal beberapa hari yang lalu, satu minggu ini diperkirakan panas.
Nah, itu sebagai contoh.
Jadi istilahnya ahli meteorologi Jepang aja kaget.
Dan ini nggak bisa disalahkan ke mereka.
Ya, kan kita banyak dengar tentang iklim dunia akhir-akhir ini makin nggak bisa diprediksi.
Kita di sini mengalaminya.
Kemudian Pak, berarti ada agenda agenda atau aktivitas yang lumpuh begitu di Jepang.
Khususnya kalau sekolah seperti apa Pak di sana?
Nah, ini kebetulan sekali Jumat kemarin adalah hari terakhir libur sekolah anak-anak Jepang.
Jadi nggak otomatis kita lihat dampaknya.
Cuman memang panasnya itu lebih cepat dan diperkirakan banyak orang yang bilang ini bakalan tahan lama gitu.
Nah, masalahnya ini kan baru bulan Juli, nanti masih Agustus lagi.
Banyak orang bilang Agustus itu sebenarnya adalah bulan panas.
Nah, banyak orang bilang ini belum bulan panas saja sudah panas seperti ini.
Tapi terus terang seperti yang tadi saya bilang, panasnya itu yang maksimal itu sebenarnya sudah lewat.
Sekarang karena tadi malam hujan di kota Tokyo, panasnya nggak seberapa panas lagi.
Tapi itu yang dikhawatirkan orang karena perakiraan cuacanya aja pada meleset.
Ya orang jadi mikir misalnya dibilang minggu depan panas, jangan-jangan hujan seperti yang.
banyak orang kaget

Eko, ada laporan tidak dari warga negara Indonesia yang tinggal di sana?
Mengenai suhu atau meminta bantuan pelayanan kesehatan begitu?

Secara khusus enggak, karena kalau Mbak Puspa ingat kan beberapa minggu yang lalu ada banjir-banjir di Jepang bagian barat.
Dan melalui konsul jenderal kita di Osaka dan juga KBRI kita di Tokyo, kita lagi aktif memantau teman.

Jadi kebetulan lagi di bawah pantauan kita.
Cuma secara khusus saya dengar tidak ada yang terpengaruh panas.
Mungkin karena orang Indonesia dari sananya udah biasa ya.
Menghadapi panas, tahu cara mengakali kondisi panas gitu.
Tidak seperti banjir yang waktu itu, panas kali ini alhamdulillah kita nggak dengar ada masyarakat Indonesia yang terpengaruh yang tinggal di Jepang. Oke, baik. Kita harapkan tidak ada laporan-laporan seperti itu ya Pak dari warga negara Indonesia. Betul. Pak Eko S. Junor, terima kasih banyak.

Berikut ini. Yang pertama dari @mayacimori mencuitkan.
Ya Allah, kadang suka ngeluh, kok Jogja dingin banget. Padahal di luar sana.
Jadi kepengen, tapi berita musim panas bawa gelombang panas sampai dengan 41 derajat Celcius itu ngeri.
Berikutnya dari pengguna Facebook Octavia Iba Matongan menulis,
Saya pikir negara tropis yang paling panas, ternyata negara empat musim bisa segitu panasnya ya.
Dan yang terakhir dari Indra Tan menuliskan.
Semoga cepat berlalu, pray for Japan.